tidak tidak tidak
Ribuan supporter terlibat bentrok dengan aparat kepolisian.
Saat hendak menuju Stadion Gelora 10 November Surabaya, Jawa Timur pada Kamis malam.
Meski ada larangan merayakan HUT Persebaya karena pandemi COVID-19,
Para supporter yang dikenal dengan Bondo Nekat atau modal nekat ini.
tetap berangkat menuju tempat perayaan.
Pemberdayaan.
Mereka berkonvoi dengan kendaraan dan menyanyikan lagu khas supporter.
Untuk apa, Mas?
Untuk merayakan anniversary Persebaya 94.
Kan ada larangan untuk berkerumun, Mas.
Tapi kan tetap patuhi protokol, Mas.
Pakai masker. Oh.
Kenapa nggak merayakan di rumah seperti anjuran toko-toko bonek?
Mas. Gak asik, Mas, gak asik, sangat gak asik.
Petugas menyayangkan kegiatan ini.
Padahal jauh sebelumnya telah dilakukan upaya kepada para tokoh bonek.
Agar tidak melakukan pesta perayaan.
Dengan cara berkumpul dengan jumlah massa yang besar.
Kita kan memakai toa untuk mensuarakan.
Mereka itu untuk kembali ke rumah.
Ya, memang mereka kepinginnya setahun sekali. Minta.
Tapi karena situasi pandemi inilah kita tidak boleh.
Untuk kegiatan berkerumun atau membawa massa banyak.
Karena.
Kericuan juga terjadi di Tambak Rejo, Surabaya.
Di sini ratusan bonek mania yang berkumpul.
Terlibat bentrok dengan aparat kepolisian dari Polrestabes Surabaya.
Polisi dengan tegas membubarkan kerumunan bonek.
Yang meneriakan yel-yel di tengah jalan.
Padahal telah diperingatkan berulang kali.
Oleh aparat kepolisian membubarkan diri dari kerumunan.
Bagi rekan dulur-dulur bonek ini untuk di rumah masing-masing saja.
Berdoa dengan supaya lagi.
Sekarang kan tingkat COVID lagi, kasusnya lagi lonjak tinggi lagi.
Nanti kalau berkerumun lagi ya tambah banyak nanti yang terjangkit COVID.
Intinya itu sih.
Selain membubarkan pendukung Persebaya Bonek Mania,
Polisi juga meminta sejumlah warung kopi di sekitar Stadion 10 November menutup warungnya.
Karena dijadikan bonek berkumpul dan berkerumun.
Tim Liputan, CNN Indonesia.